Saya mau beli minuman, snack, sama sembako.
Ada di belakang semua.
Pokoknya semua yang di sini saya beli.
Aduh, tuh berondong.
Gak cuman ganteng, bawa rezeki buat gue.
Loh, mimpi apa gue semalam?
Warung gue diborong semua begini.
Wah, gede banget.
Orang yang tadi ngantar kamu pulang.
Namanya Pak Yos.
Nama lengkapnya sih Lia lupa deh.
Pengusaha yang sukses itu, yang masuk TV itu.
Tadi tuh di pesta.
Anaknya Pak Yos tuh kabur.
Makanya tadi tuh Pak Yos datengin aku.
Terus minta aku pura-pura jadi anaknya, Bu.
Suruh manggil dia papa lagi.
Iya, ternyata enak juga ya.
Padahal kan belum tentu aku ketemu Pak Yos.
Udah gak apa-apa, Bu.
Lia aja yang beresin.
Ya udah, Lia.
Hah, kenapa bisa sekebetulan ini?
Kenapa Lia bisa secara tidak sengaja bertemu dengan ayah kandungnya?
Lebih baik aku nggak kasih tahu Lia.
Siapa pengusaha itu sebenarnya?
Mas Yos adalah masa lalu saya.
Aku udah kubur rapat-rapat.
Toh, Lia bilang belum tentu dia akan bertemu dengan orang itu lagi.
Lu pasti lagi jatuh cinta kan?
Lu tuh mau tahu aja.
Ya, lagi lo mau main rahasia-rahasiaan sama gue sekarang.
Ini beneran rahasia.
Tapi nanti pasti suatu saat lu pasti bakal tahu.
Oke, kalau gitu sekarang gue mau dengerin lo nyanyi.
Terus gue rekam pakai handphone.
lah lo kan cucu juragan ngapaan ikut ngiter
Ya elah, pelit banget dah lu.
Pengen ketemu sama cewek yang di pesta kemarin tuh.
Cewek aneh galak itu.
Alah, emang gue pikirin dia galak apa enggak.
Yang penting kan dia cakep.
gue pengen ketemu dia ayo
Oh, warung sepi begini.
Ini kagak ada yang mau belanja nih.
Itu pasti warungnya Ibu Ayu.
Kalau gue borong semuanya,
Dia pasti punya uang untuk nembus ayah di rumah sakit.
Iya, Dek. Mau beli apa?
Saya mau beli minuman, snack, sama sembako.
Ada di belakang semua.
Pokoknya semua yang di sini saya beli.
Aduh, tuh berondong.
Gak cuman ganteng, bawa rezeki buat gue.
Loh, mimpi apa gue semalam?
Warung gue diborong semua begini sampai ludes.
Abang di sini buat nyanyiin kamu.
Abang punya lagu buat kamu, cantik.
Ah, itu siapa sih yang berisik?
Cantik, keluarlah kau.
Sayang.
Akhirnya datang juga kamu. Abang tungguin dari tadi loh.
Eh, lo berdua ngapain depan rumah gue, ha?
Udah pergi sana.
Terutama lo ya.
Dasar anak kampung.
Ngaku-ngaku lagi jadi anak bokap gue.
Gak tau diri tau gak?
Ih, ih, eh.
Cantik, kok kamu galak sih?
Abah kan ke sini mau nyanyi buat kamu.
Masa kamu galak sih sama abang, tega kamu.
Lo denger ya?
Gue udah lupa kalau misalnya gue kemarin nyanyi buat lo.
Jadi lo nggak usah kegeeran.
Suara cempreng ngeganggu tau nggak?
bisa enggak lo pergi
Hancur semuanya, hancur.
Ngerti nggak lo? Hah?
Ini semua modal dari gue, ngerti nggak lu?
Ya habisnya kan tadi Lia kena itu.
Lu mesti ganti rugi ya? Hah?
Sebelum lu betul itu sepeda, lu nggak boleh dagang.
Jangan ikut campur.
San, San, San, udah masuk, masuk. Iya. Eh, ganti ya. Ganti, ganti nggak? Iya. Lu nggak boleh dagang.
ganti ganti enggak
Bengong sih? Hah? Enggak, siapa yang bengong?
Buat teh. Jatuh. Cepetan. Nih. Gimana nih?
Dari sini kali, dari situ nggak bisa.
Bener nih.
Mana sih tuh orang?
Ayu beneran udah boleh keluar dari rumah sakit?
Gak percaya amat sih.
Ibu dapat dari mana uangnya?
Ibu tuh ya dapat rezeki.
Tadi ada yang ngeborong warung ibu.
Ada.
Uangnya cukup untuk bayar semua di rumah sakit ini.
Ibu juga nggak tahu.
Ibu bilangin ya.
Kalau cari cowok mesti kayak gitu.
Udah ganteng, kaya.
Jadi kita nggak sengsara melulu.